Saksi satu, saudara AB bersama korban, saudara Z, jam 13.00 itu berangkat melakukan pengantaran es krim ke sebuah mall.
Di Jakarta Pusat. Kemudian pada saat melintas di Jalan Jenderal Sudirman, itu kendaraannya bermasalah.
Di mana kendaraan yang digunakan oleh mereka itu banyak kempes.
Kemudian saksi dan korban sama-sama melakukan perbaikan, mengganti dengan ban serep.
Tetapi ban serep yang digunakan atau untuk memperbaiki sama-sama kempes.
Akhirnya saksi satu menghubungi dari kantor, kemudian dari kantor melakukan pengiriman kendaraan pengganti.
Kemudian setibanya di TKP, korban bersama saksi memindahkan es krim ke mobil pengganti.
Kemudian selanjutnya saksi satu itu kembali melakukan pengantaran es krim tanpa didampingi oleh korban.
Korban menunggui kendaraan yang bermasalah tersebut.
Kemudian esok harinya pada hari Kamis, saksi satu dihubungi oleh rekan kerja bahwa kendaraan yang mereka gunakan kemarin.
Parkir di Jalan Jenderal Sudirman.
Kemudian saksi 1 mengajak saksi 2, saudara BT, untuk sama-sama ke TKP.
Setibanya di TKP, saksi 1 dan 2 melihat kendaraan masih terparkir.
Kemudian mereka membuka pintu dan menemukan korban tertelungkup di kabin belakang, yaitu freezer.
Yang mereka gunakan sebagai tempat es krim dalam melakukan pengantaran es krim.
Bang, itu kalau gimana sih bisa ada di dalam freezer itu?
Jadi dari keterangan saksi, yaitu saudara AB, bahwa korban ini memiliki kebiasaan bahwa korban ini sering tidur-tiduran.
Atau istilahnya ngadem di freezer kendaraan pengangkut es krim tersebut.
Mungkin pada saat kejadian sambil menunggu saksi satu selesai melakukan pengantaran, kami duga dia beristirahat di dalam kendaraan tersebut.
Kemudian mobil tersebut juga memiliki sistem penguncian otomatis, yaitu tidak bisa dibuka dari dalam, hanya bisa dibuka dari luar.